Saudara, jelang melawan Guinea, Timnas U23 Indonesia kedatangan Alfeandra Dewangga untuk memperkuat lini belakang.
Dewangga seperti terlihat dalam akun Instagram Timnas Indonesia sudah tiba di Prancis dan mengikuti latihan ringan.
Kehadiran Dewangga akan mengisi kekosongan lini belakang setelah ditinggalkan Justin Hubner yang kembali ke klubnya di Jepang.
Dan Rizky Ridho yang masih belum bisa bermain karena hukuman kartu merah.
Saya lihat anak-anak kondisi juga bagus, chemistry juga baik, jadi insya Allah saya yakin kita bisa naik.
Selain Dewangga, Timnas U23 juga berharap pada Elkan.
Baggott untuk bisa memperkuat timnas U23 di pertandingan playoff melawan Guinea.
Namun sejauh ini, Saudara, PSSI belum mendapat kabar dari klub Elkan terkait bisa tidaknya Elkan memperkuat Indonesia dalam pertandingan besok.